Presiden Joko Widodo kembali membagikan bantuan presiden atau Banpres produktif untuk 12,8 juta pelaku UMKM di tanah air.
Banpres produktif diharapkan dapat membantu mendorong kembali bangkitnya ekonomi nasional.
Banpres produktif secara simbolis diserahkan oleh Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka, Jakarta pada Jumat pagi. Mohon perhatian, kali
Untuk tahun ini dana yang disiapkan sebanyak 15,3 triliun rupiah dan mulai dibagikan kepada para pelaku UMKM nasional pada 30 Juli 2022.
Presiden mengatakan pandemi berdampak kepada semua pihak, tidak hanya dirasakan pelaku usaha kecil tetapi juga pengusaha menengah dan juga besar.
Yang akan dibagikan untuk banpres produktif ini adalah Rp15,3 triliun rupiah.
Yang dibagikan kepada 12,8 juta pelaku usaha mikro.
Dan kecil mulai dibagikan pada hari ini. Kita berharap ini bisa membantu mendorong ekonomi kita semuanya.